Anggota DPR periode 2019 hingga 2024 telah dilantik.
Periode DPR sebelumnya masih menyisakan undang-undang yang terbengkalai alias tidak disahkan.
Sementara untuk mensahkan sebuah undang-undang perlu ada kekuatan politik dalam parlemen.
Usai sudah masa bakti DPR 2014 hingga 2019.
Orang ada yang meninggalkan kursinya, ada pula yang masih bertahan sebagai anggota dewan.
5 tahun bukanlah waktu yang lama untuk mengesahkan undang-undang.
DPR mempunyai fungsi penting, salah satunya adalah fungsi legislatif.
Yaitu fungsi untuk mengusulkan dan mengesahkan undang-undang yang akan berlaku di Indonesia.
Rancangan undang-undang hingga menjadi undang-undang tentunya memerlukan dukungan dari kursi parlemen.
Mari kita lihat proporsi perolehan kursi DPR dari partai yang lulus pada pemilihan legislatif April 2019 lalu. Saya selaku pimpinan sementara DPR RI.
Berdasarkan hasil pemilihan legislatif 2019, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Kembali menguasai kursi parlemen dengan 128 kursi.
Disusul oleh Partai Golkar dengan 85 kursi.
Dan kemudian Partai Gerindra dengan 78 kursi.
Selanjutnya Partai Nasional Demokrat dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Sistem pemilihan parlemen pada pemilihan 2019 memungkinkan partai mendapatkan suara yang sama.
Namun kursi yang lebih banyak karena sebaran suara di provinsi yang lebih luas. Hadirin disilahkan duduk kembali.
Jumlah partai koalisi pemerintah di kursi parlemen mencapai 349 kursi.
Sementara kubu oposisi kembali dimotori oleh Partai Gerindra.
Jika dijumlahkan kursi oposisi di DPR.

Kemudian anggota DPR akan memilih 5 unsur pimpinan.
Yaitu satu ketua dengan empat wakil ketua.
Unsur pimpinan ini membawahi 11 komisi di DPR.
Unsur ketua DPR dipilih berdasarkan kesepakatan dan lobi-lobi fraksi di DPR.
575 anggota DPR yang dilantik akan mempunyai tugas untuk mengawasi kinerja pemerintah.
Dan juga mengeluarkan undang-undang selama 5 tahun.